OurWorldInData.org mencatat 100 hari genosida Rwanda Afrika Tengah pada tahun 1994 silam.
Menewaskan lebih dari 800 ribu orang Tutsi dan Hutu.
Pembunuhan massal tersebut menjadi salah satu akar Responsibility to Protect lahir di PBB.
R2P PBB melahirkan tiga pilar perlindungan di KTT 2000.
Di mana dimensi paling penting adalah pencegahan terhadap kejahatan kemanusiaan.
Sejak 2005 hingga 2020, R2P berjalan sesuai misi.
Namun tahun ini, sidang Majelis Umum PBB membuka voting.
Perihal prosedur baru pembahasan R2P dalam agenda tahunan.
Hasil voting menunjukkan bahwa ada 115 menyatakan setuju atau yes.
Negara menolak atau no dan 28 negara tidak memilih atau abstain.
Direktur Jenderal Kerjasama.
Multilateral Kementerian Luar Negeri Febrian Alpianto Rudiat mengungkapkan.
Pilihan tidak atau no dari Indonesia tersebut hanya terkait tentang pembahasan prosedur R2P.
Sedangkan substansi pembahasan R2P masih sejalan dengan esensi politik luar negeri Indonesia.
Mengenai genosidanya sendiri sudah tidak menjadi masalah.
Memang itu yang harus dilakukan, perlindungan terhadap 4 kejahatan berat.
Jadi kita, even Indonesia juga tidak mempermasalahkan.
Jadi sama sekali sangat keliru dikatakan bahwa Indonesia dengan voting against.
Itu berarti kita tidak mau membahas isu ini.
Kita sudah membahas isu ini even sejak pertama isu ini dimajukan tahun 2005.
Kemudian 2009, terus berturut-turut even sampai 2012.
Sementara dengan penolakan itu, Amnesty International justru melihat bahwa Indonesia
Tidak serius dalam upaya melindungi hak asasi manusia.
Apalagi Indonesia merupakan
Anggota HAM PBB.
Di tengah konflik yang masih bergejolak seperti Palestina Israel,
Rektor Universitas Ahmad Yani sekaligus Guru Besar Hukum Internasional Hikmahanto Juwana memandang.
Keputusan voting no dari Indonesia tidak ada kaitan dengan isu konflik yang sedang terjadi.
Kalau kita melihat konteks sekali lagi,
Sama sekali ini tidak ada kaitan dengan Palestina.
Atau mungkin juga tadi yang disebut kekerasan yang terjadi di Papua.
Nggak ada itu.
Pertama, pemerintah Indonesia tidak akan mentolerir.
Baik di luar negeri maupun di dalam negeri yang namanya genosida.
Bahkan perlu kita pahami bahwa menurut Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2000 tentang Pengadilan HAM,
Yang namanya kejahatan genosida, kejahatan terhadap kemanusiaan, itu sudah dikriminalkan.

Merujuk dari hasil voting resolusi di mana mayoritas memilih.

Tata cara atau prosedur pembahasan R2P di mata agenda baru tetap akan berjalan.
Dan Indonesia pun tetap akan terlibat dalam esensi pembahasan kejahatan kemanusiaan.
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.